Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
ya allah ya allah
Ya.
Uang yang kita terima dari Bang Daniko.
Ternyato uang sumbangan dari Pak Heru sebesar 100 juta rupiah.
Bukan 20 juta.
Benar, Bang. Tadi Pak Heru sendiri yang ngomong di masjid.
Kalau seperti ini kejadiannya.
Sebaiknya kita laporkan sama Pak Haji.
Agar Pak Haji tahu duduk persoalannya.
Ya, tapi apa tidak perlu dipikir dan ditimbang-timbang, Bang?
Kalau Pak Haji sampai tahu.
Kito-kito lah yang kena getahnya.
Kalian salah apa?
Kenapa kalian bisa kena getahnya?
Masalahnya kita-kita semua di sini juga dapat bagian 500.000 seorang.
Dari Pok Selby sama Bang Dhani.
Bisa jadi uang yang kalian terima ini semuanya.
Bisa-bisa uang sumbangannya Pak Heru.
Sekarang begini saja.
Uang yang kalian terima itu dikumpulkan.
Rosidi, kamu yang pegang.
Ayo, serahkan sama Rosidi.
Bener kaki lu patah?

Kita pergi ke tukang urut ya.
Gak usah, Be.
Ya, kagak usah gimana sih lu?
Nanti kalau jadi apa-apa.
Gue yang nyesel seumur hidup.
Kayaknya udah baik kan be? Iya.
Sampai gua kagak bisa jamaah selalu hari ini.
Gara-gara abang lu ngasih tau bahwa lu patah.
Kayaknya keseleo doang, Be.
Ya udah kalau gitu.
Gue balik lagi ke Mardani.
Gue mau nanyain alamat si yang nyumbang kita itu.
Buset, aduh, gimana ya?
Untung aja urusannya Pak Heru udah kelar.
Mobil Pak Heru tuh.
Cah, si Encon ngapain lagi tuh orang dibawa kemari?
Babe mau nemuin lu, Bang.
Babe mau kemari?
Lu tahan, lu tahan.
Lu cari cara bagaimana caranya si Babe itu mau nganterin lu ke tukang urut.
Ya, gue gak mau tahu si Pak Heru ada di mari.
Jangan sampai Babe ketemu sama dia.
Aduh, berabe urusannya, mudah-mudahan aja Selby berhasil.
Tolong Babe, ada.
Lagi si Shelby.

Kaki aja, Be.
Gak tahu, Mei, gak kuat.
Kita ke tukang urut.
Pelan banget tadi gua ajak gak mau.
Sekarang kamu minta diajakin.
Iya bener sakit enggak? Sakitnya mendadak, Be. Barusan aja.
yaudah sekarang gue mau kasih tau abang lo
Keluar. Eh, Babe, Selby maunya dianterin.
Babe aja, kagak mau sama Bang Mardani, Babe.
Aduh, Selby, apa sih lu maunya lu sama gue?
Lu manja amat sih gini-ginian.
Sekarang kita naik mobil ya, gua ambil mobil dulu ya.
Kagak usah naik mobil.
Usah. Kita naik ojek aja biar cepet, Be.
Iya, udah di SMS tukang ojeknya be, udah dateng.
Iya, ya udah. Yang penting lu.
Yuk, yuk. Iya.
Ada, Babe. Mana? Gua sebelah mana?
Aduh ya Allah. Babe.
ayah pak be

Sebelumnya saya minta maaf nih Pak Heru, saya nggak bisa nemenin lama-lama.
Karena adik saya dia masuk rumah sakit. Loh.
Emang dia kenapa?
Ini adik saya kakinya patah.
Masya Allah, Selby, Bang. Ya Allah.
Bang, kalau gitu minta anterin Pak Heru aja. Baik banget ya, Bang, nganterin Encon tadi, Bang. Ya, Bang.

Gak usah deh, soalnya udah dianterin juga sama Babe.
Beneran, Bang, kagak apa-apa.
Pak Heru orangnya baik banget, Bang. Iya kan, Pak? Iya.
Encon, Pak Heru itu kan bukan sopir taksi.
Masa suruh nganterin sono mari, dia kan orang sini.
Kalau gitu ya udah deh, saya permisi aja.
Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak.
Yuk.
Bang bawa ini.
Ya Pak Heru, hati-hati.

Mata lu taruh di mana?
Pak, saya nggak sengaja, saya nggak lihat.
Nggak ngeliat, nggak ngeliat, nggak sengaja.
Lihat tuh anak gua celaka lu.
Bantuin gua bawa dia.
Tolong, tolong lu kasih tahu Mardani sama orang lain.
Masa Allah, Po Selby.
Si itu Pak Haji sama Pok Selby tabrakan.
Astagfirullah, ditabrak, Pok.
Terus sekarang di mana, Pok?
Gue juga gak tahu.
Ini soalnya amanah.
Kalau Pak Haji di sono sama Pak Selby.
Mau ke mana gue juga kagak tahu.
oh ya udah pak
ya udah pak
Kalau gitu biar saya aja yang ngasih toko Babe.
Ya udah cepetan sono.
terima kasih pak
Usang ya lu ya.
Terima kasih Bapak telah menyimpan tas saya.
Perkenalkan, ini Bang Mawi.
Ketua Panitia Pembangunan Madrasah.
Pak Mardani bilang dia ketua panitia juga.
Assalamualaikum.
Ya Allah, Bang Mawi.
Pak Mansur sama Pohon Selby tabrakan.
Katanya yang patah kaki adiknya.
Iya, tadinya kan mau ngurut ke dukun urut.
Ditabrak mobil.
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun.
Terus sekarang dibawa ke mana?
Nah, itu dia.
Saya kagak tahu.
Kok bisa ndak tahu tuh piye?
Orang kagak tahu.
Ya panik kan.
Kalau sempet nanyain, tau kagak?
Yaudah kita cari aja yuk.
Lu gak pantas naik mobil beginian.
Aduh, kayak mukanya pantes aja.
Jadut pelit banget.
Muka lu mau ban mobil.
Cakepan juga ban mobil.
Dasar kurang.
Innalillahi, ya Allah.
Jangan-jangan gue bakal jadi pewaris tunggal nih.
Ditabraknya?
Itu dia, Fikri kagak tahu, Be.
Aduh, Pik, lu bagaimana sih?
Masa engkong sama anjing lu ketabrak lu kagak tahu dibawa ke mana?
Nyak, masalahnya bukan kayak gitu, Nyak.
Fikri taunya kan dari Poisah.
Nah, Po Isa juga kagak tahu dibawa ke mana.
Bentar, bentar, bentar.
Be, kok kagak pincang? Katanya kakinya patah.
Siapa yang pantes sih?
Lah, pan beritanya Babe ketabrak mobil.